Siap, terima kasih Yang Mulia.
Nama saya Ahmad Husairi, alamat Jalan Gelatik Terusan, RT 3 RW 2.
Kelurahan Gunung Sekar, Kecamatan Sampang, Kabupaten Sampang, Madura.
Pada tanggal 14 Februari pelaksanaan Pilpres.
Saya ditelepon oleh teman saya, yaitu salah satu kiai.
Untuk mengantarkan ke salah satu TPS.
Di mana dia sekeluarga tidak menerima C1 pemberitahuan.
Setelah nyampe di TPS, saya melihat ada seseorang.
Asn yang mengarahkan tiga orang membawa surat suara dibawa ke dalam kamar.
Kebetulan di kamar itu.
Setelah itu saya langsung masuk di situ saling tarik menarik.
Saya ingin memfoto kejadian di dalam kamar itu.
Terpaksa saya kena foto dan buktinya ada di kamera saya.
Bukan di bilik, Pak, di kamar.
Ada tiga orang di situ TPS.
TPS itu di depan rumahnya warga.
Sedangkan di situ ada kamar.
Ada seorang oknum ASN mengarahkan tiga orang membawa kertas suara.
Langsung masuk ke kamar.
Saya menunggu dulu tanya ke KPPS-nya.
Terus saya langsung ke kamar itu saya foto.
Sebelum saya moto itu saling tarik menarik antara oknum PNS itu dengan saya, Pak.
Tapi saya berhasil memoto di dalam kamar itu, Pak.
Waktu pas menyoblos di kamar itu.
Kan saya buka pintu itu terkejut dia, Pak.
Maunya tak video, cuma pada waktu itu tidak ada kesempatan karena tarik menarik, Pak.
Yang dicoblos nomor berapa tahu?
Oh, di foto saya tidak kelihatan coblos berapa, Pak.
Tapi yang jelas iseng-iseng di situ waktu ada orang masuk saya keluar itu ada gini.
Saya barusan Cak Madura, Pak.
Langsung di situ kok menemukan lagi, Pak.
ASN itu mengarahkan tiga orang itu, Pak.
Bagaimana tugas Bapak mengantar orang yang tidak dapat undangan tadi?
Setelah saya mengantarkan teman kiai itu, Pak.
Karena sebagian warga di situ tidak menerima.
Akhirnya kita sama kiai itu ke TPS.
Di TPS 4 menemukan salah satu TPS itu.
Sampai sebelum jam 10 tidak ada warga sama sekali.
Wong di sini warganya nggak dikasih C pemberitahuan.
Jadi di desa itu, Pak.
Tiap TPS 4 itu tidak ada pemberitahuan.
Setelah itu keliru kita cari TPS 7.
Akhirnya ke TPS satunya lagi.
TPS 1 nya ada di TPS 5, Pak.
TPS 5 juga tidak ada masyarakat di situ.
Artinya nggak banyak lah Pak.
Ternyata C1 pemberitahuan itu tidak diberikan oleh KPPS.
Teman saya itu, Kiai itu ke TPS 7.
Saya di TPS 38 Desa Gunung Sekar.
Sedangkan teman saya itu di Kecamatan Torjun, Desa Pangungsian.
Di situ ternyata ada di PPS.
Bapak akhirnya tahu tidak kenapa mereka di jam-jam sudah mulai mencoblos masih sepi itu?
Akhirnya apakah sampai siang juga?
Kan bisa menggunakan KTP kalau memang ada nama di DPT situ.
Di situ Pak orang awam ditanyakan kenapa kok tidak keluar.
Yang dimaksud C pemberitahuan itu katanya orang awam itu, orang desa itu tidak dapat undangan.
Sudah, akhirnya kiai itu mengumumkan di mana?
Bahwa warga yang tidak mendapatkan undangan segera keluar bawa KTP-nya.
Ternyata di situ juga ada sebagian warga yang keluar.
Di DTP online itu sudah ada namanya tertera di TPS berapa.
Akhirnya setelah di penghitungan suara tahu Bapak suara perolehan suara di situ yang 4 dan 7 tadi?
Kalau yang di 4 itu dibubarkan, Pak.
Informasi dari saksi bahwa jam 10 dibubarkan karena tidak ada warga yang datang.
Di TPS 4 Desa Pangungsian dibubarkan, Pak.
Dibubarkan sampai siang, tidak ada lagi.
Apa ini kok pemilu seperti ini katanya.
Kok undangan tidak Yang dituju, Pak?
Dpr 7 saya tidak sampai ikut perhitungan, Pak.
Dan perlu diketahui lagi Pak, beberapa oknum kepala desa di
Kecamatan Kedungdung dan Robatal itu didatangi oleh seorang oknum polisi.
Di situ bilang bahwa kalau ingin aman 02 harus menang.
Polsek Sampang atau Polres?
Yang jelas itu oknum polisi, Pak.
Yang saya dikasih tahu sama oknum kepala desa itu.
Itu apakah polisi Polsek atau polisi Polres, saya juga kurang paham.
Bilang gini Pak, kalau ingin aman 02 harus menang.
Tidak bisa saya menyebutkan, Pak, mohon maaf.
Jangankan menyebut nama orang yang memberitahu saya.
Saya sendiri ke sini ini Pak, karena demi kebenaran bertekad untuk hadir di persaksian persidangan yang mulia ini, Pak.
Baik, tapi keutuhan keterangan Bapak menjadi agak tidak bulat kalau memberikan keterangan.
Mohon maaf Pak, saya tidak bisa menyebutkan namanya Pak.
Selain di kecamatan pengungsian, Pak, saya banyak teman-teman juga relawan.
Ada beberapa kecamatan, bukan beberapa kecamatan, hampir semua kecamatan itu banyak C pemberitahuan itu yang tidak diberikan kepada warga.
Iya Pak, karena di masing-masing kecamatan saya punya teman relawan Pak.
Ada laporan-laporan itu bahwa di desa A, desa B, di kecamatan itu banyak C pemberitahuan itu yang tidak diedarkan.
Ini dari Bawaslu kan nanti memberi penjelasan ya berkaitan dengan apakah pernah ada laporan berkaitan tidak ada panggilan di hampir kecamatan itu.
Yang tadi yang saya kunjungi itu Kecamatan Torjun, Desa Pangungsian. Yang Torjun,
Streaming lainnya. Kompas TV, independen.